Genre musik blues yang dipilih oleh Ardianov memanglah bukan genre musik yang populer di tanah air.
Tapi hal tersebut tak membuat Anov berhenti berkarya dan berkreasi.
Salah satu kreasi uniknya adalah gitar yang dibuat dari pegangan cangkul.
Awal idenya tuh 2000.
Jadi gue main musik udah lama, cuman di tengah perjalanan gue stuck, gue ngeliat di YouTube.
Gue liat kok ada artis luar tuh yang bikin gitar udah pakai dari kaleng, dari kotak cigar box.
Nah, dari situ, wah ini unik juga nih, dimainkannya pakai slide nih.
Jadi kayak gitar-gitar zaman dulu lah.
Tapi kenapa lo milihnya cangkul gitu, Noh?
Jadi pada saat gue searching-searching, gue lihat sepertinya nih cangkul ini belum ada yang make.
Pas banget gue perhatiin cangkul.
Karena sonokeling itu bahan dasar pembuat gitar juga.
Jadi punya tune.
Berbeda dengan gitar konvensional, gitar dari gagang cangkul ini hanya memiliki satu senar.
Proses pembuatan gitar yang dipelajari Anov secara otodidak ini pun sebenarnya cukup sederhana.
Hanya membutuhkan gagang cangkul, kotak kaleng bekas, baut, dan pickup piezo agar gitar ini dapat terhubung ke ampli.
Yang membedakannya kalau satu senar ini dia lebih menjadi melodi dia.
Kalau di gitar konvensional kan ada fret pakai tangan.
Nah, ini kita mainnya pakai slide begini nih.
Nah, kalau nada ini juga gue buat nih.
Ini patokan-patokan nada.
Hampir sama kayak di gitar. Contohnya nih kayak nada.
Kalau nyetemnya bebas.
Ya lu mau suara lu misalkan A mau di sini.
Kalau mau naikin, tergantung lagunya.
Oh, tergantung yang mainin juga ya.
Yang mainnya juga.
suara dimana lagunya mau dimana

Kesimpulannya antara dari 100 sampai 150 ribu.
Setelah beberapa kali percobaan, Anov akhirnya menemukan racikan yang pas.
Mampu mengeluarkan karakter suara seperti yang diinginkan.
Selain dari gagang cangkul, Anov juga bereksperimen.
Dengan membuat gitar dari barang-barang seperti triplek, kayu bekas,
Tak hanya membuat gitar satu senar, Anov juga membuat gitar dengan tiga senar.
Selain menjadi alat musik andalannya saat beraksi di atas panggung,
Anov juga telah menghasilkan dua album musik dengan menggunakan gitar-gitar unik buatannya ini.